Agustus 2018, Polikarpus Budihari Priyanto dinyatakan bebas murni.
Polikarpus harus berurusan dengan hukum setelah dinyatakan terlibat dalam kasus pembunuhan Munir.
Kasus hukum yang melibatkan Polikarpus berawal dari kematian aktivis HAM Munir Said Thalib.
Munir meninggal pada 7 September 2004 di atas pesawat Garuda dalam penerbangan menuju Amsterdam, Belanda.
2 bulan kemudian, tepatnya pada 11 November 2004, Institut Forensik Belanda menyatakan Munir meninggal akibat racun arsenik.
Setelah melakukan penyelidikan, polisi menetapkan pilot senior Garuda Indonesia Polikarpus Budi Hari Prianto sebagai tersangka.
Pada 9 Agustus 2005, Pollycarpus menjalani sidang perdana kasus pembunuhan Munir di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Polikarpus didakwa melakukan pembunuhan berencana atas Munir.
Dengan motif untuk menegakkan negara kesatuan Republik Indonesia.
Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menjatuhi hukuman 14 tahun penjara kepada Polikarpus pada 12 Desember 2000.
Polikarpus dinyatakan terbukti melakukan pembunuhan berencana terhadap Munir.
Dengan cara memasukkan racun arsenik ke dalam mie goreng yang disantap Munir saat penerbangan menuju Singapura.
Vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa yang menuntut Polikarpus dihukum seumur hidup.
Pengadilan Tinggi DKI Jakarta kemudian mengukuhkan putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat dengan tetap menghukum Pollycarpus 14 tahun penjara.
Pada 3 Oktober 2006, Mahkamah Agung mengeluarkan keputusan kasasi tidak terbukti melakukan pembunuhan berencana terhadap Munir.
Polikarpus hanya terbukti bersalah menggunakan surat dokumen palsu untuk perjalanan.
Poli lantas hanya divonis 2 tahun penjara.
Satu bulan kemudian.
Pada 25 Desember 2006.
Polikarpus bebas dari LP Cipinang setelah mendapat remisi susulan 2 bulan dan remisi khusus 1 bulan.
Mahkamah Agung mengabulkan permohonan peninjauan kembali yang diajukan kejaksaan terkait pembunuhan Munir.
Poli divonis 20 tahun penjara.
Polikarpus mengajukan peninjauan kembali.
Mahkamah Agung mengabulkan PK.
Dan mengurangi hukumannya dari 20 tahun menjadi 14 tahun penjara.
Dan pada 29 Agustus 2018.
Polikarpus bebas murni.
Polikarpus bebas setelah selesai menjalani masa bimbingan pembebasan bersyarat.